Saudara, banyaknya jemaah haji Indonesia di Tanah Suci membuat para pedagang pun fasih berbahasa Indonesia.
Jadi kalau belanja di Madinah, tawar-menawar bisa dengan harga ataupun juga dengan bahasa Indonesia.
Saudara, di sela-sela ibadah yang dilaksanakan di Masjid Nabawi di daerah Madinah ini, kita juga bisa menyempatkan waktu untuk berbelanja.
Nah, pada saat berbelanja, kita warga negara Indonesia tak perlu khawatir untuk tawar-menawar.
Karena biasanya para pemilik ataupun pedagang di sini bisa berbahasa Indonesia.
Bisa bahasa Indonesia? Bisa bahasa Inggris, saya tidak masalah.
Walaupun bahasa Indonesianya sedikit-sedikit, tapi untuk tawar-menawar bisa lah ya.
Salah satu pilihan untuk oleh-oleh untuk keluarga di tanah air nih.
Sejadah seperti ini harganya 15 real.
Kita tawar jadi 8 real ya.
Jadi buat pemirsa yang mungkin nanti akan melaksanakan ibadah umroh atau tengah melakukan rangkaian ibadah haji di daerah Madinah.
Bisa mampir ke toko ini karena di sini kayaknya hampir semua.
Jadi kita bisa tawar-menawar dengan menggunakan bahasa Indonesia.
Nah, nanti kalau sudah ditulis namanya nanti akan seperti ini.
Ini bisa jadi salah satu referensi ya untuk berbelanja.
Kalau gitu nanti saya lanjut belanja lagi di daerah sini untuk mencari oleh-oleh buat keluarga maupun kerabat yang ada di tanah air.